Para tersangka ini mencabut keterangannya, ini memang ada instruksi dari kuasa hukum.
Jadi semua tersangka diperintahkan untuk mencabut keterangan.
Bahkan di persidangan terungkap bahwasannya kuasa hukum mendatangi salah satu saksi.
Ini terungkap di persidangan untuk mengarang cerita terkait dengan alibi para tersangka pada saat itu.
Jadi tersangka ini diminta untuk mengarang cerita bahwasannya mereka ini pada saat kejadian itu tidur di rumah Pak RT.
Dan itu sempat Pak RT terangkan, namun pada akhirnya dicabut sendiri bahwasanya para tersangka pada saat kejadian itu mereka tidak tidur di rumah Pak RT.
Melainkan besok malamnya setelah kejadian, kejadian malam Minggu, jadi malam Senin.
Kemudian mereka itu tidur di rumah Pak RT, itu benar?
Jadi Pak RT waktu itu sempat mengaku bahwa mereka tidur, akhirnya dicabut pada saat sidang.
Dan itu menurut keterangan dari para saksi itu adalah permintaan dari kuasa hukum.
Berarti nyambung ya ketika waktu penyidikan termasuk waktu fakta persidangan bahwa ke-8 tersangka ini melakukan penganiayaan terhadap petugas.
Penganiayaan ini rekan-rekan sekalian, pada saat itu memang ramai di Facebook bahwasanya mereka disiksa.
Tetapi pada saat pemeriksaan muncul bahwa itu juga dilakukan oleh sama tahanan.
Dan kemudian pada saat itu telah dilakukan proses terhadap anggota yang jaga tahanan penyidik.
Itu 15 orang sudah diproses terkait dengan kelalaian.
Jadi ada upaya dari tahanan lain untuk mereka disiksa juga.
Sampai pengep-pengep itu yang mana waktu itu muncul di Facebook kemudian rame.
Itulah yang kemudian menjadikan kasus ini tarik ke Polda Jabar.
Jadi sesama tahanan mereka saling pukul sehingga mereka lebam-lebam.
Dan terhadap anggota 15 orang sudah dikenakan tindakan disiplin.
Bahkan di rutan juga salah satu tersangka mereka dipukulin sama mereka sendiri.
Ya, silakan. Ya, silakan. Peggy kan kemarin dari Pak Kabid Humas menerangkan kalau misalnya Peggy merupakan otak pelaku. Ya.
Jadi memang PS ini merupakan otak pelaku.
Jadi ketika mereka kumpul-kumpul sesama geng motor karena mereka dibilang monreker.
Mereka manakala ada kelompok ekstasi yang lewat di jalan itu.
Ps mengajak salah satu tersangka lain untuk mengejar.
Untuk mengejar korban ini yang dia sampaikan bahwa.
Kemudian dikejar berdua sampai dengan di jembatan layang.
Dipukul korban sampai dengan jatuh.
Kemudian dibawa korban ini satu motor dengan satu tersangka lain.
Yang korban Eki taruh depan, didudukkan depan joki.
Di belakangnya ada korban yang wanita.
Vina, kemudian di belakang lagi adalah PS.
Di situ dibawa ke kebun kosong, baru yang lainnya rame-rame mengikuti apa namanya mereka.
Jadi yang menurut keterangan salah satu pelaku juga.
Bahwa yang melakukan persetubuhan terhadap Vina yang masih di bawah umur.
Pada saat itu sudah dalam kondisi pingsan.
Yang melakukan persetubuhan pertama adalah PS.
Tersangka lain, kecuali satu yang memang di bawah umur tidak ikut melakukan persetubuhan.
Jadi perlu saya tegaskan di sini rekan-rekan bahwa.
Tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa.
Lima keterangan berbeda dari tersangka.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Ada yang menerangkan lima, ada yang menerangkan satu.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam.
Ternyata dua nama yang disebutkan selama ini.
Itu hanya asal sebut.
Namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi.
Tetapi sejauh ini fakta di dalam penyidikan kami.
Tersangka atau DPO adalah satu, bukan tiga.
Jadi semua tersangka jumlahnya 9, bukan 11.
Delapan melakukan persetubuhan, yang satu tidak. Tunggu ya.